Di hari kedua pencarian, petugas gabungan terus berupaya mengevakuasi korban longsor di Desa Cihanjuang, Cimanggung, Sumedang.
Hingga Minggu malam, tim telah menemukan 13 korban meninggal dan 25 korban luka-luka.
Korban luka segera dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan perawatan.
Sementara itu pada Minggu siang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Kepala BNPB Doni Monardo meninjau lokasi longsor.
Dalam kunjungannya, Kepala BNPB Doni Monardo mengungkapkan bela sungkawa sekaligus memberikan bantuan langsung kepada korban dan petugas yang melakukan evakuasi.
Pertama-tama, pemerintah pusat melalui Badan Nasional Penanggulangan Bencana mengaturkan rasa duka cita yang mendalam atas musibah yang terjadi.
Sehingga menimbulkan kerugian termasuk kerugian personel dan juga kerugian harta benda bagi masyarakat.
Selain Gubernur Jawa Barat dan Kepala BNPB, Menteri Sosial Tri Rismaharini juga meninjau lokasi longsor pada Minggu malam.
Risma meminta otoritas terkait menyiapkan lokasi pengungsian bagi para korban, khususnya untuk lansia dan anak-anak.
Koordinasi dengan Pak Bupati dan aparat wilayah untuk kita bisa segera mungkin memindah warga yang rentan.
Untuk terjadinya musibah.
Proses pencarian korban akan kembali dilanjutkan pada hari Senin.
Diperkirakan masih ada puluhan korban longsor yang masih belum ditemukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.